Sebuah villa dan tanah seluas 2 hektar milik mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo di Sukabumi, Jawa Barat disita Komisi Pemberantasan Korupsi.
Villa ini diduga dibeli Edi pada Juli 2020 menggunakan uang hasil korupsi.
Villa milik tersangka korupsi Edhy Prabowo yang berdiri di atas lahan seluas 2 hektar di Kampung Sindang Lenggok, Desa Cijengkol, Kabupaten Sukabumi disita Komisi Pemberantasan Korupsi KPK pada Kamis malam.
Lima petugas KPK langsung memasang pengumuman penyitaan KPK di depan pintu masuk dan tembok villa.
Bangunan ini dibeli Edi pada Juli 2020 dari seorang warga Sukabumi.
Edi Prabowo diduga menggunakan uang hasil korupsi untuk membeli villa ini.
Dari pihak KPK melakukan penyitaan dan penitipan barang bukti terkait dengan dugaan tindak pidana korupsi atas nama Menteri.
Perikanan dan Kelautan, yaitu Bapak Edhy Prabowo, yang kebetulan mempunyai aset di Desa Cijengkol, Kampung Sindang Lengo, Kabupaten Sukabumi.